Ya, jadi memang ini bukti juga bahwa virus corona ini nyata bisa menyerang siapa pun yang hidup sehat, artis, termasuk juga jajaran pemerintahan.
Ini Gubernur DKI Jakarta Pak Anies Baswedan yang sedang menjalani isolasi mandiri dijenguk oleh istri dan juga anak-anaknya di rumah dinas gubernur.
Namun mereka tidak bisa berinteraksi secara langsung.
Seperti yang tampak pada unggahan di akun Instagram Fery Farhati, inilah foto-foto yang menunjukkan saat Fery Farhati
Istri Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan anak-anaknya menjenguk Anies di rumah dinas.
Pertemuan mereka tentu harus dibatasi kaca jendela.
Dalam keterangannya, Ferry mengungkapkan kerinduannya karena 16 hari sudah Anies Baswedan tidak berkumpul dengannya dan anak-anak.
Ya, ini Anies Baswedan terpapar COVID-19 setelah menjalani swab tes PCR.
Hasil tes yang diketahui pada 1 Desember lalu itu menyebut Anies positif COVID-19 dengan kriteria tanpa gejala.